Oke, sekarang saya sudah ada di sini. Kamu silakan pergi, jangan ganggu Amira terus. Om, saya mau tetap di sini, Om. Itu hak saya. Saya juga lagi ada kerjaan kok. Dan

Lembut. Untuk orang sakit itu lebih bagus. Sebentar. Baik aku kasih tahu Amira soal ulah Prabu. Biar dia nggak mau tinggal di rumah bajingan itu. Saya lebih tahu ini. Aja lah. Mau apa lagi kamu ke sini? Hah? Mau apa lagi? Om Wisnu, Om datang ke sini sama ibu kan? Ibu mana?
Semua biaya rumah sakit kamu. Dan sebagai imbalannya, Prabu Wijaya meminta kamu tinggal.

Kamu bilang kalau aku tidak bisa berbuat apa-apa. Tapi kamu lihat. Justru aku yang
Menghalangi Amira untuk bisa tinggal di rumah kamu. Prabu Wijaya. Dan sekarang Amira sudah tahu kalau Utari memang disuruh.
Pergi sama kamu. Jadi dia
apa ibu nangis karena ibu mengucapkan selamat tinggal buat aku
apa ibu memang udah bener bener ninggalin aku
Tapi naik mobil aku aja, biar cepet, ya. Ibu! Ibu! Ibu! Oh. Ibu! Ibu pasti di kamar.
Ibu. Barang-barang ibu udah nggak ada semuanya. Ibu. Amira. Mira. Ibu nggak mungkin.
Pergi dari sini. Reski, barang-barang ibu semua udah gak ada, Ki. Ibu udah benar-benar pergi dari sini. Ibu gak boleh pergi dari sini. Ibu gak boleh tinggalin Amira, Bu.
Rizky, Rizky, kita harus cari ibu, Ki. Kamu anterin aku ya, kamu temenin aku. Cuma kamu yang bisa nolong aku, Ki. Ibu pasti belum jauh dari sini. Iya, Amira.
Aku pasti akan bantu kamu untuk cari ibu kamu. Kamu tahu, kita harus cari ibu kamu di mana? Jangan-jangan semalam yang datang itu memang ibu. Ibu cium tangan aku. Apa ibu nangis karena ibu mengucapkan selamat tinggal buat aku? Apa ibu memang
Seharusnya Amira sudah di sini.
Ya Tuhan. Rizky, kenapa Mira?
Amira pingsan, Om. Mungkin emang keadaannya belum bagus.
Ya sudah, saya bawa pulang ke rumah saya saja, dekat dari sini.
Oh, jangan, Om.
Justru ini saya mau bawa ke rumah sakit, Om.
Supaya bisa segera ditangani.
Rizky, Amira itu pingsan mungkin karena kaget.
Dan memang kondisinya sedang lemah.
Tapi sebetulnya dia itu sudah nggak kenapa-napa.
Sudah, saya yang tahu terbaik buat Amira.